Sekarang katakan, dari mana kau mewarisi darah Prabu Niskalawastu?
Siliwangi, kamu memang hebat. Tapi aku tidak akan menyerah. Tunggu pembalasan.
Aku harus mengejarnya agar dia tidak membuat kerusakan lagi.
Aku harus mengendalikan tenaga dalamku.
Agar tidak melukai mereka.
Siapa gadis kecil itu?
Ilmu kanuraganya lumayan juga.
Tapi aku akan mudah bisa mengalahkannya.
Coba buktikan mulut besarmu itu.
Serahkan padaku, Nyai.
Akan kulumat bocah kecil itu.
Hei, gadis tengik.
Beraninya kau ikut campur urusanku.
Aku iblis akan mengunyah tubuh kecilmu.
Jangan-jangan kamu lebih kerok dari semua kekacauan ini.
Tendangan makhluk itu membuat dadaku sesak.
Aku tidak akan bisa menghadapi.
Makhluk besar ini dengan tangan kosong.
Kamu bukan tandinganku, anak kecil. Dasar makhluk jelek.
jangan selalu makhluk jahat
Paman.
jangan selalu menghukum saya
Kesaktiannya begitu tinggi.
Siapa sebenarnya anak itu?
Jadi bocah ini adalah Kian Santang.

ya allah akhirnya aku saja dirapi
Aduh, ai Raden nanaonan?
Kenapa? Paman, ya, ayo Paman. Aduh.
Atuh. Anggini. Sebentar.
Lagi ada pergantian jaga.
Aku harus mengambil kesempatan ini.
Aku harus masuk ruang semedi ayahanda.
Di sana pasti ada kitab-kitab kanuragan mumpuni yang bisa aku pelajari.
Aku akan buktikan.
Bahwa aku bisa menguasai kanuragan seperti ayahanda.
Dan aku pasti bisa mengalahkan Raka Kian Santang maupun Yunda Rara Santang.
Itu pasti salah satu kitab sakti yang kucari.

Monyet kecil, aku sama sekali tidak membutuhkan.
Lepaskan aku!
Diam! Jangan banyak bicara.
Yang aku butuhkan hanyalah Kian Santang.
Karena dengan darahnya, aku bisa membalaskan dendamku pada Siliwangi.
Dengar, monyet kecil.
Kian Santang pasti akan datang kemari untuk menyelamatkan.
Dan aku sudah menyiapkan jebakan untuknya.
Sebentar lagi, Kian Santang akan masuk perangkapku.